Teknologi imersif atau augmented reality beberapa tahun belakangan ini mulai digunakan pada industri televisi sebagai bagian dari penyampaian berita.
Salah satunya adalah CNN Indonesia yang punya teknologi imersif paling mutakhir.
Ingin lihat bagaimana kecanggihan dan juga bukti-buktinya? Berikut ada rekan saya Nadia Laras yang punya informasinya.
Teknologi imersif yang juga merupakan bagian dari augmented reality adalah cara baru menambahkan realitas maya ke dunia nyata dengan bantuan komputer grafis.
Khusus di TV Berita, tujuan teknologi digunakan untuk menggambarkan kondisi yang kompleks agar lebih cepat dipahami.
Ketika teknologi ini berjalan, perpaduan grafis virtual dan set sesungguhnya memang tidak bisa dilihat secara kasat mata di studio.
Namun bisa disaksikan di layar TV.
apa yang anda lakukan
Tapi kalau saya pakai kamera ini pasti Anda bisa melihat ini ada sebuah gunung berapi yang sewaktu-waktu bisa saja meletus.
Wah, ini udah agak gempa-gempa nih ya.
Nah, kita untuk mengetahui teknologi augmented reality yang selama ini dipakai oleh CNN Indonesia.
Sudah hadir bersama saya adalah Tombak Matahari, Head of Computer Graphic CNN Indonesia.
Bisa dijelaskan nggak nih teknologi apa yang dipakai CNN Indonesia ini?
Sampai saya agak geter-geter.
Jadi ini adalah teknologi muktahir yang dimiliki oleh CNN Indonesia.
Itu adalah gimana kita bisa menceritakan cerita dengan secara tiga dimensional.
Kita akan mencoba menghadirkan serealitas mungkin untuk pemirsa.
Jadi kalau misalnya gunung api nih, jadi ada kita bisa gambarin gimana asapnya di atas gitu kan.
Kemudian gimana sekelilingan landscape dari sebuah gunung.
Kemudian gimana nanti misalnya kalau dia keluar magma itu seperti apa?
Seberapa jauh deh?
Warna seperti apa.
Kemudian kita lihat di situ ada kandungan asapnya apa.
Jadi ini lebih kaya ceritanya.
Salah satu kunci utama dalam pembuatan teknologi ini adalah komunikasi yang intens.
Dan kerjasama baik antara tim produksi dan tim desainer grafis.
Gimana sih, bisa ceritain nggak proses delivery dari NP atau News Production ke teman-teman di grafis?
Misalnya kalau untuk kasus Gunung Agung ini grafiknya kita mau efeknya buat penerbangan.
Jangkauan lavanya sejauh apa.
Nah, kita sesudah kita dapat ide baru kita ngobrol ke mereka.
Maunya kita begini, begini, begini.
Mereka akan tanya grafiknya maunya modelnya kayak gimana.
Kita maunya imersif gunung, tapi nggak mau yang begini ya.
Maunya yang di samping.
Waduh, gitu. Waduh, itu wah gitu.
Jalan tengahnya gimana?
Teknologi ini tidak hanya bisa diterapkan dalam studio, tapi juga dapat digunakan di luar ruangan.